Om Jin. Ya. Di sini ngeri juga ya. Ya udah, kita ke sana ya. Oke. Siap. Oh iya Om Jin, jaketnya gimana?
Udah, buang ke bawah. Nanti Om Jin yang ledakin dari sini.
Aku berhasil. Waduh. Aku berhasil. Enak saja kau main buang. Waduh. Waduh.
Kok bisa lemot? Dasar gancet.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Bangun, cepet bangun. Bangun. Amit. Yang membawa kalian itu ke sini aku. Lihat. Si Jahil sama
Anak buahnya kabur. Ih, Bos, ngapain juga sih ngobrol mereka? Orang imut lagi dansa sama ya.
Hah, dansa lagi. Pengalaman dansa-dansaan.
Bos, kok saya sih bos yang dipukul, bos? Aduh.
Imut nih. Ah, bisanya kamu. Ini, gantian. Ih, Bos, ngapain juga sih rebutin teko itu? Terus masukin pangerannya ke dalam teko lagi. Iya. Rempong deh, rem to the pong.
Hehehe. Raja Jin mengadakan sayembara, barang siapa yang berhasil membawa pangeran Jin.
Ke kerajaan, kita akan dinaikkan pangkatnya dan akan diberi pil keabadian.
Ngapain lagi, Bos? Gampang, kita atur.
Kita masuk sambil ngobrol. Ya, ngobrol.
Aduh, ini yayangku. Teganya, teganya, teganya.
Kenapa mengganggu kita?
Untung saja ya yang gini yang jadiin kita jadi batu.
Kalau jin lain sudah aku jadikan lempeyek.
Yang berani aja.
Obing, kamu juga ngapain baper sama anak buahnya Jin Jadul? Hah?
Ih, siapa yang baper? Cuma taringe inget dikit.
Dadah. Bos juga baper ya.
Oh. Gini. Eh, udah.
Sesama baper dilarang mendahului.
Itu si yang anak buahnya itu.
Itu mantan dulu-dulu banget.
Eh, mantan syaitan.
Muka you kayak ketan.
Cie yang pada punya mantan.
Pamer nih cerita.
Nginep, bobo di mana?
Jangan bercanda sampean.
Gimana sih ah?
Kita ini kan bangsa jin dan bangsa tuyul.
Ada mobil lewat, biarin aja.
Nggak akan ditabrak, kan bisa nembus.
Yaudah, kita ke radio lagi.
Eh, mulai sekarang kalian berdua tidak boleh telat lagi.
Apalagi kamu, Mut.
Nah itu tuh mantanmu.
Itu tuh bukan Sontoloyo.
Itu tuh Pangeran Upin Imut.
Eh, muka tuyul kayak begitu, pasaran.
Muka tuyul tuh yang ganteng kayak Justin Bieber.
Kalau kata Imut sih Justin Bieber lewat.
Ganteng sih Pangeran Upin Imut.
Kamu tuh yang dipikirin uping melulu.
Aduh, aduh, Met.
Kamu mau jangan bercanda toh, Met.
Aduh, bangun, bangun.
Kamu tuh senengnya bercanda toh.
Siapa yang bercanda, Bos?
Bos yang mukul.
Buktinya kamu gulung-gulung.
Di Taman Dayung.
Aduh, aku lupa aku.
Yuk kita naik yuk.
Yuk kita terbang.
Kok aku ditinggalin?
Oh, sontoloyo kamu.
Om Jin ke mana sih? Udah pergi aja.
Ini kan jaketnya harus dimusnahkan.
Kalau nggak dimusnahkan bisa bahaya nih.
Om Jen mendarat.
Om Jin, kayak Superman aja.
Nih, Bos Jun naik ke punggungnya Om Jin.
Om Jin mau ajak jalan-jalan.
Terbang kayak Superman.
Ntar kalau jatuh gimana?
Ya kalau jatuh juga ke bawah.
Enggak, tenang aja.
Aman, jaminan aman.
Kita bawa ke udara, kita ledakan di udara biar nggak bahaya.
Kita geber ya.
Itu Pangeran Jin.
Mau ke mana tuh?
Sawah nih tuyul.
Bos Jahil kalah hebat.
Sama jin pangeran tuh.
Dia udah kayak Suparman.
Nah, itu maksudnya.
Hei, kalian meremehkan aku ya?
Aku yang lebih hebat dari dia.
Mau marah tuh, mau marah.
Meraja.
Itu punya Upin.
Pinjam sebentar, pelit banget sih.
Tapi by the way anyway buswe.
Itu kan jaket kita.
Kenapa di bawah dia?
Oh, mungkin mau dipaketin Ki kali ke kantor pos.
Kita harus merebutnya kembali.
Sekarang begini saja.
Kamu di sini saja.
Biar aku susul tuh pangeran ya.
Nggak mau ikutin kita.
Jadi dah gitu.
Jangan.
Ya, Bos Jun pegangan.
Jangan ngantuk ya.
Yeay!
Di sini ngeri juga ya.
Ya udah kita ke sana ya.
Yakinnya gimana nih?
Udah, buang ke bawah.
Nanti Om.
Yang ledakin dari sini.
wah coba rancang berhenti
Enak saja kau main.